Bekerja di bidang jasa penyelenggara acara atau event organizer memaksa Adi Desayev.
Ayah dua orang anak ini bekerja di luar rumah dan berinteraksi dengan banyak orang di tengah pandemi.
Guna menghindari paparan virus, Adi dan istri berkomitmen sebelum berinteraksi dengan buah hatinya.
Ada beberapa hal yang dilakukan.
Jadi saya berkomitmen sama istri dan istri pun terus mengingatkan saya bahwa kesehatan nomor satu.
Menurut dokter spesialis anak Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung, Anggraini Alam mengatakan,
Selain lansia, anak-anak usia 0 hingga 18 tahun rentan terpapar virus corona.
Hal ini terjadi karena anak-anak belum memiliki kekebalan tubuh yang kuat.
Menurutnya, kuncinya adalah kedisiplinan menerapkan protokol kesehatan ketika beraktivitas di luar rumah.
Di rumah, kembali dari aktivitas di luar rumah, lepaskan dulu sepatunya, semua pakaiannya, perangkatnya.
Gunakan, kemudian dibersihkan semuanya, mandi dulu, dan kita sangat menganjurkan juga keramas ya.
Sementara itu berdasarkan data dari Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Barat,
Hingga 2 Juli 2020 dari total 3.000 kasus lebih.
Terdapat 196 kasus terinfeksi COVID-19 dari rentang usia 0 hingga 18 tahun.
Angka ini meningkat 6 kasus sejak Juni 2020 lalu.
Menurut Sekretaris Dinas Kesehatan Jabar dan juga tim gugus tugas percepatan penanggulangan.
Penanganan COVID-19 Jawa Barat, ada sejumlah faktor yang menjadi penyebab.
Mungkin karena orang tuanya masih ada yang beraktivitas di luar rumah.
Maka mendapatkan infeksi dari orang tua yang masih beraktivitas di luar rumah.
Dari total kasus corona pada anak, 105 anak masih menjalani perawatan atau berstatus positif aktif.
Selain itu, Dinkes Jabar juga menyatakan dari total anak yang terpapar virus, 3 orang dinyatakan meninggal dunia.
Kiki Haryadi, Kavijati, Bandung, Jawa Barat.